Kita ke informasi tentang jelajah jalur mudik.
Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi menyebutkan akan ada 3 rekayasa untuk mengantisipasi peningkatan jumlah pemudik di Tol Cikampek sebagai tulang punggung dari jalur Trans Jawa.
Seiring melandainya situasi pandemi dan pemerintah yang memperbolehkan mudik tahun ini.
Untuk mengantisipasi membludaknya pemudik, maka Kementerian Perhubungan berencana melakukan 3 rekayasa.
Arus untuk mengurai kepadatan di Tol Cikampek, yaitu sistem kontraflow, one way, dan juga penerapan ganjil genap.
Menteri Perhubungan mengatakan pihaknya sudah melakukan kajian dan simulasi mudik dan hasilnya sistem one way tidak akan berhasil tanpa adanya sistem ganjil genap.
Untuk itu, Menteri Perhubungan juga menyadari sistem ganjil genap akan menuai pro dan kontra dari masyarakat.
Sementara sistem one way akan dilakukan uji cobanya.
Pada 25 April mendatang. Ganjil genap pasti menuai pro kontra. Oleh karenanya kita akan mulai latihan dari tanggal 25. Sehingga masyarakat pada saat puncak itu mereka sudah lebih clear. Ya. Nah, dari kondisi diskusi itu yang kita dinamis sekali, memang kita
Saudara kita kalau bisa mudiknya lebih awal.
Mulai tanggal 25, 26, 27, jangan 28.
Kalau 28 pasti lebih dari 8 jam.